Timnas basket putra Indonesia mencetak sejarah dengan meraih medali emas di SEA Games Vietnam.
Oke nih, terakhir nih, statement terakhir.
Kami mendengar bahwa ini sebetulnya sudah mulai sejak Oktober tahun lalu.
Dan saya menyampaikan tadi juga mengenai ruang dialog bisa dibuka.
Dua tersangka yang melihat korban menggunakan ponsel saat berboncengan sepeda motor berputar arah.
Karena kalau kita lihat untuk demo-demo itu kan memang berawal dari inflasi yang cukup tinggi gitu kan.
Tak sedikit dari mereka harus tertimpa masalah, menjadi korban kekerasan, pelecehan, perbudakan, hingga perdagangan orang.
Yang emang suka olahraga juga gitu.
Kalau tadinya bilang, oh ini kalau rugi paling
Namun waktu memang tidak bisa dihentikan.
Pada platform ini, kita bebas untuk memilih fotografer yang diinginkan sesuai dengan budget dan keperluan.
Kita sikap yang terhormat.
Kita mau orang ikutnya itu ikut yang benar.
Itu dia nggak bisa membawa penyakit patogen maksud saya.
Sayangilah aset kita, sayangilah harta kita.
Ketika ada anak suhunya di atas
Itu mereka ada sebagian yang sudah mengungsi.
Sebelumnya, toko kue sus ini dimiliki oleh seseorang berkebangsaan Belanda. Pada tahun
Nggak ini juga tergantung kalau lagi rame apalagi nggak bisa nyebutin nominalnya juga, Kak.
Puluhan tahun mengarungi bahtera rumah tangga, Sulika dan suami menjadi contoh panjangnya cinta mereka.
Kita harapkan setelah jalan tol ini selesai,
Buka dari jam 12 siang hingga 10 malam.
Malika Yasmin, warga perumahan Gria Mandalatama, Kecamatan Karanglewas, Banyumas, Jawa Tengah,
Bahkan jika akhir pekan, jumlahnya lebih dari 300 bungkus.
Dan pada 2021, setidaknya 16.200 watt peak listrik dapat diproduksi pembangkit listrik tersebut.
Yang dapat mematikan mesin kendaraan dari jarak.
Ini pemerintah melalui Airlangga mengatakan ada 37 proyek PSN ya.
We need to break out of these sort of stereotypes where they're so.
Dan beberapa gejala yang lain.
Oke, jangan lupa juga siapin piring sajinya.
Sekalipun terindikasi menjadi korban penipuan.
Bagian depan pom bensin itu ada mes di namanya Ciberem di dulu.
Dan tetap mengedepankan testing dan juga tracing dan juga surveillance yang aktif.
Mereka tidak merenung lebih jauh bahwasanya ingin kuliah.
Dr. Ahmad Akbar, spesialis penyakit dalam Rumah Sakit JIH Solo mengatakan,
Dalam sehari ia memproduksi sekitar 15 kg dendeng sapi.
Demam merupakan sebuah kondisi di mana suhu tubuh lebih tinggi dari angka normal.
Makanya kita sediakan props dan juga eksterior yang bertema Jepang.
Iya, iya. Kalau turunan tinggi berarti dari siapa Neo?
Tenun kekean di daerah.
Kalau barangnya sudah dibayar, itu kalau langsung komplainnya ke pihak sellernya.
Profesor Alders mengatakan hal itu mengkhawatirkan.
Sentimen kembali memburuk setelah dirilisnya data tenaga kerja Amerika Serikat dan risalah Bank Sentral Amerika Serikat terkait arah kebijakan moneter berikutnya.
Sebetulnya di Belgia sendiri Islamic Center di sana tempatnya ada di mana, Bu Dara, dan juga.
Daun pisang dipakai sebagai pembungkus aneka nasi di tempat ini.
Selain itu, Anda bisa pilih pedas atau tidak pedas.
Sehingga setelah pemilu uang itu baru kemudian di ini.
Sampai karena tidak bila dia stay di Thailand beberapa saat untuk berlatih di sana.
Ketujuh vaksin yang sudah mendapat izin darurat adalah Sinovac, Bio Farma, AstraZeneca, Sinopharm,
Kita bisa emergency meeting, bisa pertandingan itu juga bisa kita hold, status pertandingannya bisa kita tunda dan sebagainya. Ini juga akan merugikan klub sendiri.
Kira-kira potensi bisnis donat ini semenarik apa ya?
Jadi kita tetap harus lakukan tiga kombinasi itu.
Secara sebenarnya dari First Nation People.
Jadi untuk warga masyarakat yang ingin mengecek atau menguji kendaraannya.
Atau enggak? Udah kerasa feeling good aja?
Makanya kenapa orang tuh mudah mendapatkannya.
Untuk penambahan kereta sama penambahan jadwal juga.
Tim Liputan CNN Indonesia. Ini dapat menjadi bahan.
Dan World Tour itu kan nggak cuma Asia doang yang ikut gitu loh pada waktu itu gitu.
Yang paling dicari itu ya paru sama urat, Pak. Sama.
Itu ada 4 orang korban yang sejak terjadinya banjir di kawasan hampir 2 pekan ya.
Tapi juga tidak menutup kemungkinan kalau harganya melonjak.
Dan tentunya yang memiliki penyakit bawaan, komorbid.
Memang tidak mudah untuk serta merta.
Ada masalah kesehatan jiwa pada anak dan remaja.
Jadi buat anak anak kos di Gading Serpong bisa langsung search aja ya.
Jangan lupa untuk tonton terus Manihani episode.
Pernah kita dapat komplain bed cover apa ya waktu itu kalau nggak salah ya.
Nah, ketika malware mencoba membobol keamanan ponsel pintar kita, gimana sebetulnya prosesnya?
Termasuk juga kemudian muncul.
Dalam rangkaian Road to G20 SOE International Conference di Bali beberapa waktu lalu.
Tinggal ambil gawai, buka aplikasi marketplace, pilih, pesan, lalu bayar.
Dalam satu minggu pasti ada aja, bisa 2 sampai 3 yang pesan untuk si Gerik Musaka ini gitu loh.
Kalau Tiongkok sendiri memang betul ya.
kesehatan di victoria mengatakan negara bagian tersebut telah mencatat kasus mbox pertama
Pertama, berusaha untuk selalu berpikir positif dalam berbagai situasi dan kondisi.
Tidak boleh ada mutasi hewan hidup dari sana.
Bisa kita induksi untuk lahir normal.
Menekankan bahwa pentingnya pemahaman satu ukuran tidak cocok untuk semua.
Yang saat ini saya masnya datang ke sini.
Dana sih, kalau masalah dana sih maksudnya belum ada yang masuk sama sekali ke panitia.
Bukan cuma ada di TikTok, tapi di Facebook, di Tokopedia, di Shopee dan sebagainya gitu.
Cukup siapkan HP, matras, dan ruangan yang kondusif saja, kita sudah siap berolahraga di rumah.
Oke, terakhir ya ke Mas Umam ya. Mas Umam, kalau dilihat petanya ya, siapa yang berpeluang lebih besar untuk dipilih, Erick Thohir atau Gibran?
Saat ini harga dawet ayu bervariasi.
Saya sering nonton film, kan ada film kungfu tuh.
Jalan raya di depan Makobrimob yang merupakan jalan utama sempat terhenti.

Dan adaptasi teknologi Indonesia di masa depan.
Isunya sudah mulai clear apa yang terjadi.
Nah, ini termasuk yang terakhir adalah kasus TikTok ini gitu.
Anda bahwa indikator 2000 itu kategorinya adalah normal.
Perencanaan Wilayah dan Kota Universitas Diponegoro Semarang.
Kita mengalami krisis kemanusiaan.
Brazil kita tahu lokasinya sangat jauh.
Bahasa Indonesia sama politik dunia.
Malam ini penerbangan itu turun sampai
Penjaminan terhadap gagal bayarnya buyer.
Mungkin nanti bisa ditingkatkan pemeriksaannya. Betul.
jumlahnya banyak itu dari bogor atau depok itu langsung menuju tanah abang dan sudirman
Bahkan di daerah permukiman, urusan perparkiran ini pun menjadi masalah.
Tentang perubahan atas keputusan Presiden nomor 200.
Nggak sama sekali kalau bokap, tapi kayak partner-partner bokap gue sering banget tanya-tanya.
Posisi pengendara dipercayakan pada Natalia Fitri Klerin Susilowati.
Bayi di bawah 3 bulan, pada saat dia mengalami demam di suhu berapapun, ada baiknya segera datang untuk konsultasi ke dokter terdekat.
Celah untuk memiliki airsoft gun secara ilegal masih terbuka lebar.
Alasannya karena mencari petinggi Hamas.
Tadi izinkan saya sebentar menjelaskan.
Batik menjadi simbol dan makna sebuah kebudayaan.
Bagaimana dengan kesadaran penuh kita membangun kepribadian yang sebenarnya apa pun nggak apa-apa gitu.
Artinya memang kita perlu ada sesuatu memang gaya hidup, selera, mungkin termasuk ke makanan.
Jadi yang terakhir kita pergi April 2019 itu yang ikut 22 cewek, 2 cowok.
Itu pas goyang itu seminggu terapi tuh.
Dan berapa banyak masyarakat bisa akses itu.
Nah, upaya menentukan ini.
Warungnya tak pernah sepi pelanggan loh.
Kedua, cek label. Baca informasi produk yang tertera pada label.
Nah, saya mencatat beberapa kali.